Selain pengrajin kaligrafi, rezeki juga mengalir bagi perajin busana muslim pria.
Menjelang perayaan Lebaran tahun ini, sejumlah perajin busana muslim pria di Gresik, Jawa Timur kebanjiran pesanan.
Salah satunya Muhammad Jeffrey.
Jeffrey mengatakan Ramadan tahun ini mendatangkan berkah karena omzet penjualan melonjak hingga 5 kali lipat.
Sebelum Ramadan, penjualannya sebanyak 4 kodi per bulan.
Namun kini meningkat menjadi 20 kodi hingga 30 kodi per bulannya. Kita ngangkat tagline back to basic. Artinya apa basic itu? Kembali ke yang biasa-biasa, maksudnya nggak pakai bordil-bordil, kita main polos, yang anak-anak muda.
Baju muslim pria yang dijual seharga 100 hingga 250 ribu rupiah ini.
Tak hanya dijual offline,
Namun juga secara
Tim Liputan CNN Indonesia.